Hingga Senin siang, lokasi kejadian bom di Taman Pendawa, Kota Bandung, Jawa Barat masih dijaga polisi.
Sejumlah petugas identifikasi dari Polrestabes Bandung masih melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di lokasi terdapat sejumlah paku dan sepeda motor milik pelaku.
Guna memudahkan melakukan penyelidikan, petugas kepolisian Polrestabes Bandung.
Memasang sejumlah garis polisi di lokasi ledakan bom di Taman Pendawa, Kota Bandung, Senin siang.
Di lokasi kejadian ditemukan sebuah sepeda motor jenis bebek dengan plat nomor T4812EV.
Selain itu ditemukan pula sisa paku yang bertebaran di Jalan Taman Pendawa dan Jalan Krisna.
Saksi mata di lokasi kejadian menjelaskan bom sempat meledak dan pelaku berjalan menuju Jalan Arjuna.
Saksi bahkan sempat melakukan negosiasi dengan pelaku.
Akhirnya saya mendengar ledakan, saya kejar.
Kejar, ternyata pelaku lari ke kelurahan sambil ngacungkan peso.
Kita kejar lagi dan saya coba evakuasi karyawan kelurahan untuk keluar semua.
Beserta polisi, pelaku tidak mau turun.
Saya coba nego untuk sama dia untuk segera keluar dari kantor kelurahan.
Tapi pelaku malah bilangnya, saya tidak perlu bicara dengan Anda, saya perlu dengan Densus katanya.
Saksi lain menjelaskan saat berada di rumahnya terdengar ledakan.
Ia melihat pelaku menggunakan jaket hitam dikejar anak-anak sekolah.
Kira-kira jam 9-an lah.
Jam 8, jam 9.
Terus mendengar ledakan itu Bapak langsung?
Melihat ada banyak anak-anak ramai.
Ada yang anak sekolah yang ngejar sebagian ke belakang.
Kayaknya ngejar pelakunya, karena anak-anak pada tahu di sini sih.
Sempat lihat pelakunya?
Bawa pakai jaket hitam.
Polisi belum mengeluarkan penjelasan resmi soal kejadian ini.
Tony Oktora, Bandung.